Apakah Anda bingung mempersiapkan kue Natal?
Mungkin kue tar kreasi dua pemuda Surabaya ini bisa menjadi referensi.
Tart 3 Dimensi namanya.
Selain unik, kue berbentuk karakter kartun dan hewan ini.
Menjadikan momen Natal akan terlihat lebih berwarna.
Sekilas, karakter kartun Minion Saint.
Rusa Sata dan anjing pudel ini nampak seperti boneka.
Namun siapa sangka setelah dilihat lebih dekat,
Karakter kartun ini ternyata sajian kue tart Natal yang dibentuk tiga dimensi.
Ya, kue ini adalah hasil karya dua pemuda pemilik usaha Sweet Brothers asal Surabaya.
Yang dikreasikan menjadi kue unik dengan bentuk mirip aneka karakter kartun.
Untuk kreasi terbaru, Sweet Brothers juga membuat sejumlah kreasi kue unik.
Seperti doggy cake, kue pinata, dan money cake.
Yang paling unik adalah doggy cake karena dilengkapi speaker suara mirip hewan anjing.
Selain bentuknya unik, rasa kue juga lezat dan manis.
Biasanya, kue tart kreasi mereka sering dipesan para pelanggan.
Untuk sejumlah pesta acara seperti pernikahan, ulang tahun, hingga hajatan.
Animasi kayak Santa, terus deer-nya, terus kayak Christmas tree.
Terus di Sweet Brother itu mereka emang spesialis buatin kue.
3D, 4D kayak gitu ya, unik-unik kayak gitu.
Jadi menurutku tuh sesuai banget sama apa yang aku cari.
Melihat potensi pasar yang kian menggiurkan, pemilik kedai roti terus mengembangkan usahanya.
Bahkan ia juga menerima pesanan sesuai keinginan konsumen.
Seperti boneka panda, anjing pudel, pot bunga, buah durian, dan bentuk unik lainnya.
Santa Claus atau hewannya Santa Claus seperti rusa dengan topi Santa.
Atau misalnya mau karakter-karakter yang lebih.
Atau lebih cute lagi, bisa ada hewan-hewan yang dipakai dengan topi Santa.
Contohnya kayak ada doggy cake dengan roti santannya itu.
Selain bisa dinikmati dan dipajang di rumah, kue-kue ini juga bisa menjadi bahan foto selfie.
Dengan harga di kisaran 300.000 hingga 1 juta rupiah.
Anda bisa memiliki dan menikmati kue unik ini.